Sangat klik secara personal, tapi kan ini putusannya adalah pimpinan.
Secara personal sangat klik dan chemistry kita sudah memiliki. Tinggal nanti tentunya pertimbangan dari pimpinan partai politik.
Akan fokus kepada perjanjian politiknya dengan PDI Perjuangan sekarang.
Jika akan dilebarkan tentunya ini menambah kekuatan.